Inilah harimau Sumatera di Maharani Zoo yang menggegerkan jagat dunia maya pada Senin lalu.
Dalam video, harimau jantan ini tampak kurus, seolah telantar dan kurang makan.
Namun, pihak pengelola Maharani Zoo Lamongan, Jawa Timur membantah menelantarkannya.
Pasalnya, harimau bernama Baksi ini kondisinya sehat.
Di usianya yang sudah senja, sekitar 15 tahun, Baksi mengalami penurunan pola makan.
Baksi juga normal dan produktif, bahkan memiliki 3 ekor peranakan harimau setelah kawin dengan indukan harimau Sumatera bernama Gendis.
Kalau ada penurunan berat badan memang terjadi.
Sebenarnya kalau dari recordnya itu alhamdulillah sampai sekarang pun dia dalam kondisi sehat.
Dalam arti kata medical recordnya dia tidak pernah mengalami sakit yang parah gitu, tidak pernah. Jadi.
Usai pengecekan, petugas BKSDA Provinsi Jawa Timur mengatakan video yang viral tidak benar karena kondisi Baksi sehat, berat badannya normal, dan juga produktif.
Pengambilan gambar kondisi satwa yang dimaksud viral itu tidak benar.
Dan sama sekali tidak ada kejanggalan.
Tidak ada kekurangan.
Kawanan monyet ekor panjang berkeliaran di jalanan kampung dan kompleks wisata Masjid Saka Tunggal, Banyumas, Jawa Tengah, Selasa sore.
Mereka turun gunung karena kelaparan setelah persediaan makanan di hutan mulai habis.
Warga tidak bisa berbuat banyak selain mengusir mereka dengan melempar batu dan ban bekas.
Pemerintah desa membenarkan serangan monyet ini kerap terjadi setiap musim kemarau tiba.
Meski tidak menyerang warga, keberadaan monyet-monyet ini cukup meresahkan.
Kekurangan yang pertama, daun-daunan yang biasa untuk dimakan itu kan musim kemarau sehingga tidak tumbuh, tidak bersemi.
Itu yang biasa dimakan untuk monyet-monyet di sini.
Terus yang kedua, biasanya kan banyaknya pengunjung.
Itu kan banyak tambahan makanan dari pengunjung.
Pandemi COVID-19 menyebabkan jumlah wisatawan.
Yang berkunjung ke Masjid Saka Tunggal menurun hingga 100%.
Hal ini memperparah serangan monyet ekor panjang yang jumlahnya diperkirakan ribuan ekor.
Tim Liputan CNN Indonesia.